Berikut adalah beberapa transfer menarik yang terjadi di hari terakhir bursa transfer musim panas 2016.
Samir Nasri akan memulai karir di Spanyol setelah setuju membela Sevilla.
Sementara Alvaro Arbeloa kembali merumput di Inggris setelah sepakat ke West Ham United.
Selain Samir Nasri, Manchester City juga melepas Eliaquim Mangala dan Wilfried Bony dengan status pinjaman.
Hal sama dirasakan Juan Cuadrado yang akan menghabiskan musim bersama Juventus.
Sementara Sporting Lisbon mendapatkan Lazar Markovic yang diproyeksi menggantikan peranan Islam Slimani yang telah dijual ke Leicester City.
Selain Markovic, Liverpool juga melepas gelandang serangnya Luis Alberto ke klub Italia Lazio.
Bursa transfer musim panas 2016 diramaikan rekor transfer baru atas nama Paul Pogba.
Kepindahannya dari Juventus ke Manchester United senilai 105 juta euro memecahkan rekor sebelumnya milik Gareth Bale.
Saat pindah dari Tottenham Hotspur ke Real Madrid.
Dan berikut ini adalah 10 besar transaksi yang terjadi di bursa transfer musim panas 2016.
Paul Pogba memegang rekor transfer dengan nilai 105 juta euro atau sekitar 1,5 triliun rupiah.
Adapun Gonzalo Higuain menjadi pemain termahal di Liga Italia dengan transfer senilai 90 juta euro atau sekitar 1,3 triliun rupiah.
Kepindahan Hulk ke Liga Tiongkok juga menjadi rekor baru di dunia sepak bola Asia.
Sementara itu Manchester City melanjutkan tradisi boros mereka dengan pembelian John Stone dan Leroy Sané.
Di peringkat ke-6 ada Granit Xhaka yang menjadi pembelian termahal Arsenal.
The Gunners juga menguras tabungan mereka demi mendatangkan Shkodran Mustafi dari Valencia.
Dan yang menarik justru Real Madrid yang tidak melakukan belanja besar.
Los Blancos hanya menghabiskan 30 juta euro atau sekitar 448 miliar rupiah untuk mengaktifkan klausul buyback Alvaro Morata.